Pasar. Kamu ikut nggak? Ya Tante, tapi aku minjem HP Tante dulu ya sebentar. Mau telepon Papa. Boleh dong, Mama juga nggak apa-apa. Bentar ya. Pak Vero ganteng. Tante Meling nulisnya Pak Vero ganteng. Nggak apa-apa ya, nih.
Jadi Tante Meli mau ke pasar.
Aku boleh ikut kan?
Nak, kamu kan baru sembuh.
Aku gak apa-apa kok, Pa.
Saya mau undang anak-anak di panti lagi, Bu.
Karena kebetulan hotel kita berencana mau buat souvenir untuk tamu-tamu.
Mereka pasti seneng banget untuk bantuin di hotel ini.
Sekali lagi makasih loh, Bu.
Ini kuenya banyak sekali loh.
Aduh, jadi ngerepotin.
Semuanya buat Pak Raka dan Bu Ajeng.
Sebagai ucapan rasa terima kasih kami kepada Bapak dan juga Bu Ajeng.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Nay, saya boleh minta tolong bantuin saya antar ini ke ruangan saya?
Saya udah telat banget, Pak, ditunggu di dapur.
Ngapain kalian di sini?
Ngapain pakai segala?
CCTV sih?
Soalnya kata Pak Vero biar orang-orang di rumah ini bawaannya nggak marah-marah mulu.
Kalau Nyonya nggak percaya, tanya aja sama Pak Vero.
Kalian ini kayaknya seneng ya.
Kalau saya dicurigain sama suami saya sendiri.
Jojo kenapa sih?
Kok sensi banget?
Kamu gak ngomong seperti itu, tapi saya bisa lihat dari muka kamu.
Udah deh Nyonya, jangan marah-marah terus.
Setiap hari marah, setiap hari marah terus.
2, 3, 4, udah pada nyala semua.
Artinya Pak Vero tuh udah bisa pantau lewat handphonenya.
Kenapa saya jadi kayak berasa di penjara sih?
Padahal ini kan rumah saya sendiri.
Saya harus bahas sama suami saya.
Kok gak diangkat-angkat sih?
Nanti jangan lupa ya pasti platingnya.
Atasnya ditaburin lagi sausnya.
nanti aku ambil
Bukan maksud saya.
Nih, kamu ambil miring seperti ini.
Jadi miring itu ya, Bu?
Iya, ikutin bentuknya samain semua.
Saya hanya bantu aja.
Ngeyel amat sih kamu.
Kamu itu gak pantas jadi head chef.
Apalagi kerja di hotel sebesar ini.
Saya nggak pernah merasa pantas untuk menggantikan Chef Arya.
Ini kan hanya sementara.
Nanti setelah Chef Arya sembuh dia akan kembali lagi.
Aktif bekerja di sini.
Dan saya nggak keberatan untuk kembali lagi menjadi cook.

amat sih kamu
kamu itu gak pantas
Apalagi kerja di hotel sebesar ini.
Saya nggak pernah merasa.
Pantas untuk menggantikan Chef Arya.
Ini kan hanya sementara.
Nanti setelah Chef Arya sembuh.
Dia akan kembali lagi.
Aktif bekerja di sini.
Nggak keberatan untuk kembali lagi.
Menjadi cook helper.
Kamu makan bareng.
Bersama dengan Aura juga, Bu.
Kalau kamu masih mau kerja di sini.
Gak ada lagi urusan pribadi.
Di luar atau di dalam.
Semua CCTV-nya tante.
Belum nyala sih.
Tapi daripada nyonya.
Bilang aja udah aman.
Semua pekerjaan kita sudah selesai.
makasih banyak ya mas ya
celingukan gitu kamu
Banyak banget ya, Tante.
Ya bagus dong.
Setidaknya sekarang kamu akan lebih aman.
Jadi nyonya tuh udah gak bisa lagi sembarangan sama kamu.
Atau marah-marah lagi sama kamu.
Eh, Tante Meli mau ke pasar.
Ya tante, tapi.
Aku minjem HP tante dulu ya.
Mau telepon papa.
sama juga gak apa apa
Pak Vero ganteng.
Tante Meli nulisnya Pak Vero ganteng.
Nggak apa-apa ya.
Jadi Tante Meli mau ke pasar.
Aku boleh ikut kan?
Nak, kamu kan baru sembuh.
Kan udah Tante Meli sama aku.
Ya udah. Boleh, boleh, boleh.
Ya, Pak, makasih ya. Iya.
Makasih ya, Tante.
Pakai ngomong segala sama Pak Vero, kan pergi sama Tante Meli.
Aku harus izin dulu sama Papa Vero.
Kalau aku izin sama Papa Vero.
Mama Gisel jadi nggak bisa marahin aku.
Karena aku nggak ada di rumah.
Pinter banget kamu.
Ya udah kita siap-siap yuk.
Naya masih jauhin aku.
Apa beneran karena mama ya?
Wow, dibawa bonekanya nih Aura Bella.
Nama Aura Bear.
Oma gak mau kamu punya ide seperti kemarin.
Ngajak Naya makan malam bareng segala.
Aura pulang dulu ya sama Oma.
Kamu kenapa sih?
Oma tuh cuma sebentar.
Kamu gak usah ikut, di sini aja.
Tadi sepatu Oma kotor.
Jadinya aku bersihin.
Setiap melihat wajah kamu.
Aku selalu ingat kejadian itu.
Kalau Aldi nggak kawin lari sama ibu kandung kamu.
Aku gak akan kehilangan Mas Erlangga.
Lagi rame.
Kita tunggu sini ya.
Kita nunggu angkotnya dulu.
Nggak kelihatan.
nanti juga pasti datang
Sabar, Tante.
Udah.
Juga pasti datang. Ya, sabar banget.

Sabar ya.
Aku